Salah satu masalah korban bencana alam adalah kekurangan sumber air bersih.
Untuk mengatasi hal tersebut, Institut Teknologi Bandung menciptakan instalasi pengolahan air keliling.
Untuk mengolah air bersih yang bisa digunakan dalam keadaan bencana.
Terbatasnya ketersediaan air pada saat bencana menjadi masalah yang dialami warga yang terkena dampak bencana.
Dalam kondisi bencana biasanya infrastruktur penunjang seperti sumber air juga mengalami kerusakan.
Akibatnya kebutuhan air bersih terbatas.
Hal inilah yang mendasari pembuatan instalasi pengolahan air atau IPA keliling oleh Fakultas Teknik Lingkungan.
Dengan Fakultas Teknik Mesin dan Kedirgantaraan Institut Teknologi Bandung.
IPA keliling yang memiliki dimensi 4 x 3 meter ini.
Sengaja didesain sederhana agar bisa melalui medan dengan akses terbatas, terutama di daerah sulit air.
Didesain IPA Mobile ini untuk bencana.
Jadi kalau ada banjir, maka air banjir itu bisa kita olah langsung untuk jadi air minum.
Sumber airnya ya air banjir itu.
Nah, kalau di bencana asal ada air sungai atau air danau ya yang belum tercemar.
Itu bisa kita olah langsung menjadi air minum.
Jadi kenapa mobile? Supaya kita cepat ke daerah yang dituju.
Cara kerja alat ini pun cukup sederhana.
Cukup mencari sumber air seperti sungai.
Kemudian mesin akan memisahkan air dengan polutan seperti lumpur dan pasir.
Kemudian air akan diberi cairan kimia berupa disinfektan untuk membersihkan dari kuman dan bakteri.
Setelah itu air langsung bisa diminum.
Sementara untuk sumber energi, mesin ini bisa dijalankan baik dengan menggunakan mesin listrik ataupun solar.
Ini mampu memproduksi air bersih sebanyak 5 liter per detik atau 18.000 liter per jam.
Jumlah ini diklaim mampu memenuhi kebutuhan air bersih untuk 500 kepala keluarga.
Atau setara dengan 2.000 orang dalam kondisi normal.
Air olahan mesin juga telah sesuai dengan standar Permenkes RI nomor 492 tahun 2010.
Keluaran dari unit sendiri itu bisa langsung minum.
Tapi karena nanti dimasukkan ke tangki, tangkinya kan kita nggak tahu higienisnya.
Kalau dimasukin pipa juga kita nggak ngerti.
Jadi sebaiknya dimasak.
Menjaga keamanan supaya mereka tetap sehat lah ya.
Nggak ada diare atau apa-apa gitu.
Mesin ini juga mudah dibongkar pasang untuk memudahkan pengiriman ke daerah yang sulit.
Mesin ini telah digunakan pada bencana gempa Aceh dan Yogyakarta.
Saat ini mesin ini sudah digunakan di Lombok dan akan segera dikirim untuk membantu korban gempa di Palu.
Franky Wijaya, Bandung.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.